Ambil yang Anda suka.
Layaknya sebuah toko pakaian pada umumnya.
Toko pakaian di Jalan Yosudarso, Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Setiap hari ramai didatangi oleh para warga.
Namun siapa sangka aneka pakaian yang berada di toko ini.
Boleh diambil dan dimiliki oleh siapa pun secara gratis.
Toko pakaian ini memang dikhususkan kepada para warga.
Yang terkena dampak COVID-19 dan duafa.
Mereka dapat memilih bebas pakaian yang dibutuhkan.
Seperti layaknya berbelanja di toko.
Tak hanya itu, warga juga dipersilahkan mengambil salah satu jenis sembako. Iya, ambil aja.
Yang telah disiapkan seperti minyak, beras, hingga susu. Lu nggak apa-apa. Nggak percaya Mas ini.
Dengan adanya toko pakaian ini, para duafa dan warga terdampak COVID-19.
Merasa senang dan terbantu.
Nggak pernah ada.
Nggak pernah ada ya? Jadi nggak percaya ini tadi gratis ya?
Sempat ragu tadi?
Ambil tiga. Untuk siapa aja nih?
Ambil berapa ya?
Celananya dua, kemejanya satu, untuk istri satu, untuk anak dua.
Mendapat juga sembako.
Terima kasih banyak. Semoga.
Pengelola toko mengaku sengaja mendirikan toko pakaian gratis ini.
Sejak 2 minggu lalu karena melihat banyak pakaian bekas.
Yang dikirim oleh para donatur.
Nah, di sini kita memberi kesempatan kepada kaum duafa.
Untuk memilih sendiri sesuai selera mereka.
Baju yang kita kasihkan tidak mubazir, tidak terbuang.
Akhirnya benar-benar terpakai karena sesuai dengan selera mereka sendiri.
Tak hanya pakaian dan sembako, toko ini juga menyediakan berbagai buku bacaan.
Yang tentunya juga dapat diambil secara gratis.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.